Satpam baru bangun. Ngapain tuh? Siapa bentak-bentak gua? Ya lo yang siapa? Gue anak kampung sini lah. Oh iya, bener lo anak kampung sini ya. Anak kampung, pantes tuh nggak punya etika.
Lu bersihin lu celana gua. Enak aja, emang gua pembantu lo harus bersihin celana lo. Sini. Yuk, sini. Nyolot, woi. Emang keterlaluan.
Kok lu nyalahin ceweknya sih?
Ya bolanya lah.
Kenapa lari ke lu?
Eh boy, lo denger ya.
Kita tuh lagi di lapangan bola.
Bukan lagi di mall.
Lo malah belain tuh cewek.
Untuk kali ini sih iya, Boy.
Ceweknya cakep juga ya.
Anne Hathaway aja.
Kalah sama doi.
Lo bener-bener lo ya.
Temen lu lagi sakit.
Kepalanya kena bola tuh cewek.
Sakit kan lu.
Bukan kita. Ya enggak, guys?
Pokoknya Ayah kagak mau pindah sekolah.
Sekolah tuh. Ah, kagak bisa. Eh, Mai, sekolah di sana tuh kagak ada bagus-bagusnya.
Lo kagak bakal maju, Mai.
Kalau sekolah di sono.
Kagak bakal maju.
Maya yang bakal bikin sekolah di sana maju.
Maya bakal bikin tim sepak bolanya jadi unggul.
Kan lama-lama sekolah itu jadi sekolah unggulan.
Apa sih lu pada ribut aja?
Yaudah deh kalau gitu lu masuk sekolah sepak bola aja ya.
Nggak usah di madrasah aliyah.
Pokoknya lo kudu berhenti untuk sekolah sepak bola ya.
Soalnya Mak punya rencana.
Lo harus masuk di sekolah SMA.
Aduh, Mak, sekolah itu kan mahal banget.
Duit.
duitnya dari ma
Ah, udah tenang aja.
Bentar lagi kan tanah babe lo tuh yang di seberang sono laku tuh.
Nah, duitnya nih rencana emak mau biayain tuh.
Buat sekolah lo di SMA sono, ya.
Pokoknya ayah kagak mau pindah sekolah.
Anak kita itu perlu pendidikan yang baik.
Terus punya teman-teman yang berkualitas.
Nah, sama tau aja tuh teman-teman di sana kecantol.
Kaya-kaya di sana, Bang.
Udah denger ya, Mak.
Be, pokoknya I kagak mau sekolah di sana.
Pokoknya lo harus kudu sekolah di sana, ngerti? Udah.
Selama itu yang baik.
Iya, atur deh, terserah deh. Mai.

Pokoknya kalau sampai bisnis kita lancar,
Kita akan kembangkan bisnis ini.
Pokoknya kamu harus mau berkenalan sama Ruri.
Dan menjadi teman dekat dia.
Kamu gak akan rugi deh.
Berkenalan sama Ruri.
Kamu denger gak sih apa yang Mama omongin?
Kenapa tadi, Mas?
Cepetan, satpamnya baru bangun.
Ngapain tuh mereka bawa barang-barang dari sekolahan?
Jangan-jangan mereka maling.
Ah, beneran maling nih.
Ngapain lo berdua?
Eh, lo gak usah ikut campur ya.
Oh, lo berdua pasti maling ya?
Eh, jangan teriak lu.
Nih, lu rasain.
ada tenta mu nih
Di situ kagak bakal bangun siang lagi dah.
Iya. Ini hari apa sih, Mak?
Mae, anak Mae yang paling cakep.
Bapak ini dari sekolah Kusuma Bangsa.
Dia datang ke sini mau ngucapin terima kasih banyak ke lu.
Semalam pan lu nangkep maling.
Oh ya Allah, Pak, biasa aja, Pak.
Bapak ini mau ngasih hadiah gede buat lu.
Hadiah, Pak. Hadiah apa, Pak?
Sebagai rasa terima kasihnya.
Yayasan kami akan memberikan beasiswa sama Mbak Mae.
Untuk bisa sekolah gratis di sekolahan kami.
Aduh, kagak deh, Pak. Kagak.
Aduh, Mai, lu jangan gitu dong, Mai.
Ini pan ibarat kata ya.
Pucuk dicinta ulam tiba.
Kan dari dulu kita pengen banget terus sekolah di sono.
Cita-cita kita terkabul.
Udah, Mai.
Tapi ini penghargaan dari pimpinan kami, Mbak.
Kalau tidak ada Mbak Mai.
Yang pastinya kami sudah rugi besar.
Karena mereka akan mengambil barang-barang berharga kami.
Aduh, ogah deh, Pak. Aduh, be.
Mana? Kagak ada deh.
Pak, Pak.
Tenang aja ya.
Udah, saya yakin anak saya ntar sekolah di sana.
Pasti dia mau deh, Pak, ya.
Begini aja deh.
Kalau gitu Bapak pulang aja.
Saya yakin ntar anak saya datang sono sekolah ya.
Terima kasih nih ya, Pak.
Aduh, jadi ngeram.
Ngerepotin. Tuh, Mak.
Sini anak nih lagi.
Tapi kalau ayah kagak betah gimana?
Pokoknya lo harus betah.
Sama emak.
Babe mau beli.
mau ke sekolah
mau ke sekolah
Baru. Mai! Buruan!
Lagi ah. Ini sepeda.
aku mau ke sekolah
Ini cepat. Tapi Mai.

Kita ini udah berada di kampung, ya.
Jadi lu jangan bergaul sama anak kampungan.
Yang ada lo jadi tambah kampungan, Mai.
Nah, kalau lo bergaul sama anak kota, sama anak-anak orang kaya.
Lu pasti kecipratan jadi orang kaya.
Ayah lebih demen jadi orang kampung dibanding orang kota.
Ah, kagak bisa.
Pokoknya lo kudu nurutin emak sama babe, ya.
Wah, dibetulin lagi nih.
Udah, Mai, lu jangan pikirin yang dalam-dalam deh, ye.
Mestinya lu tuh seneng, gembira atau enggak dapat sekolah gratis.
Udah deh, tuh.
Udah deh, ayo pergi ya.
Anak gue hebat bener dah.
Ternyata bener ya kata orang.
Kamu tuh baik, ganteng, pengertian lagi.
Pantas aja papi mami aku suka sama kamu.
Kenalin, aku Ruri.